Saya tarik nafas dulu nih, santai-santai dari ketinggian 12 meter sambil nunggu teman saya nyampe di checkpoint selanjutnya.
Antar tim, di internal tim mulai tingkat desa, kecamatan, kabupaten, kota.
Namun mengatakan masih banyak pekerjaan yang harus dilakukan. The release of the default market offer draft today by the Australian Energy Regulator shows that after the world's biggest energy crisis in 50 years, energy